Ada pemandangan berbeda di RW 04 Kelurahan Mangga 2 Selatan.
Kecamatan Sawah Besar, Jakarta Pusat sejak 18 Agustus lalu.
Sebuah tempat di kolong rel kereta disulap menjadi pusat kegiatan murid belajar online.
Sebelumnya, lokasi ini merupakan taman bacaan.
Jadi sebelum di lantai, jadi Bapak Kapolsek membantu membangun lantainya ini, masang lantai.
Terus kebetulan ada program dari Polres ngasih modem gratis untuk anak-anak yang kurang mampu.
Kebetulan saya di sini ditugaskan untuk membantu anak-anak itu.
Kalau pagi saya nyalain, anak-anak minta pasportnya, kalau selesai saya tinggal dimatiin.
Ya, mengaktifkan dan menonaktifkan jaringan internet melalui modem di pos kamling dekat rumahnya.
Menjadi rutinitas baru Muhammad Sidik sejak tempat ini dijadikan tempat belajar online.
Sidik pula yang menjaga keamanan kata sandi agar kuota internet tak disalahgunakan warga.
Setiap hari belajar, sedikitnya ada belasan murid dari berbagai
Pendidikan mengakses internet melalui gawai pintar untuk kegiatan belajar jarak jauh di tempat ini.
Meski belajar di kolong rel kereta, anak-anak ini antusias belajar sambil ditemani orang tuanya.
Kehadiran internet gratis sangat membantu mereka.
Alfian misalnya, murid kelas 3 SD yang kerap kesulitan belajar online karena minim kuota internet.
Kini bisa belajar jarak jauh tanpa beban.
Ya senang sih, terima kasih juga.
Jadi kalau misalnya kita nggak ada data ya kan, kita bisa ke sini.
Kan banyak orang juga kan yang nggak pernah ngerjain tugas kan di sini.
Banyak orang yang nggak pernah itu karena nggak ada data kan.
Cuman karena adanya ini, jadi kita bisa di sini ya, terima kasih banget.
Kuota internet disediakan oleh Polres Jakarta Pusat secara berkesinambungan.
Agar murid yang berasal dari keluarga prasejahtera terus terbantu menimba ilmu di tengah pandemi COVID-19.
Siapa pun bisa mengakses internet gratis di tempat ini, namun khusus untuk belajar.
Victor Pangaribuan, Warsa, Jakarta.